Sidang kasus pembunuhan Yosua Huta Barat kembali berlanjut di
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sidang memasuki agenda pemeriksaan terdakwa.
Barada Richard Eliezer yang tetap bersikukuh mendapat perintah membunuh Yosua dari Ferdy Sambo.
Menjelang putusan vonis, malah beredar video viral Ketua Majelis Hakim Wahyu Iman Santoso.
Membeberkan soal perkembangan vonis sidang Ferdy Sambo.
Untuk membahas yang lebih dalam, kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan kuasa hukum Ferdy Sambo,
Dan mantan Hakim Agung Gayus Lumbun. Selamat sore Pak Gayus.
Oke, saya mau ke Bang Mala.
Bang Mala, dalam pemeriksaan terdakwa hari ini, Barada Richard Eliezer tetap bersikukuh mendapat perintah dari klien Anda, Ferdy Sambo, untuk membunuh Yosua.
Bukan menghajar atau membackup.
Bagaimana tim kuasa hukum Ferdy Sambo menanggapi kesaksian Baradae pada pemeriksaan terdakwa ini?
Kami sampaikan bahwa mekanisme pembuktian di dalam perkara pidana sudah jelas diatur di dalam hukum acara pidana.
Di dalam kitab hukum acara pidana itu diatur di ketentuan pasal 183 KUHAP bahwa hakim tidak boleh memutuskan pidana terhadap seseorang.
Kecuali berdasarkan keyakinannya yang berlandaskan bukti yang cukup, kemudian ia memperoleh keyakinan untuk menjatuhkan pidana tersebut.
Jadi prinsip yang digunakan adalah beyond the reasonable doubt.
Artinya kalau ada keraguan-keraguan justru dia tidak boleh menjatuhkan pidana.
Nah, dalam fakta kasus yang disampaikan oleh Richard, keterangan-keterangannya memang dia berdiri sendiri.
Hanya Richard yang menyampaikan keterangan bahwa itu membunuh.
Sedangkan pada keterangan Ricky juga keterangan FS disampaikan bahwa yang disampaikan adalah permintaan bahwa.
Apakah kamu mengetahui terjadi pelecehan seksual yang terjadi pada Bu Putri?
Kemudian dijawab tidak tahu kalau Ricky.
Saya akan klarifikasi, kalau nanti ada perlawanan kamu siap bantu tembak.
Itu yang disampaikan.
Dan keterangan dari Pak FS juga disampaikan permintaan atau pertanyaan yang sama kepada Richard.
Ricky kemudian menolak, tapi kemudian Richard setuju dengan menyampaikan siap kepada Pak FS.
Dan kemudian terjadilah peristiwa di tanggal 8 tersebut yang di Duren 3, di mana Pak FS menyampaikan hajar.
Dan itu juga dikonfirmasi lewat keterangan.
Kuat Ma'ruf yang.
Hakim dari dua keterangan yang berbeda itu, keterangan Pak FS dengan keterangan Richard, tentu dilihat kesesuaiannya dengan fakta-fakta dan bukti-bukti yang lain.
Seperti tadi kalau kita saksikan pada persidangan Richard, sebenarnya ada beberapa pertanyaan hakim sebenarnya mencoba menelusuri.
Karena ada kejanggalan dari keterangan Richard.
Misalnya ketika diminta Pak FS untuk mengambil.
Pistol Joshua yang disimpan di dashboard mobil.
Kemudian hakim menanya, siapa yang tahu pistol itu disimpan?
Hanya Ricky dan Richard.
Kok FS, Pak FS bisa menyuruh untuk ambil senjata itu di bawah dan bawa lagi ke atas?
Padahal dia tidak tahu sebelumnya bahwa senjata tersebut diamankan.
Richard sendiri mengkonfirmasi bahwa yang tahu senjata Joshua diamankan hanya Richard dan Ricky.
Dan Joshua sendiri tentunya.
Tapi Joshua sudah jadi korban dan dia tidak bisa konfirmasi lagi.
Jadi hanya dua orang yang tahu, Richard dan Ricky.
Pak FS sendiri tidak tahu bahwa ada senjata yang diamankan.
Kok bisa dia menyuruh Richard untuk mengambil senjata yang sudah diamankan itu dan bawa ke atas?
Itu beberapa hal kalau kita perhatikan tadi di persidangan Richard.
Itu coba digali oleh hakim karena merasa ada kejanggalan.
Termasuk soal Richard yang memilih naik ke atas untuk mengantar senjata Joshua itu lewat tangga sebelah kiri pintu yang sebelumnya tidak pernah digunakan.
Kenapa pilih menggunakan tangga kecil yang sebelumnya memang tidak pernah digunakan?
Tidak pernah masuk lewat pintu itu, begitu.
Alasan Richard menyampaikan bahwa dia pada saat itu dalam keadaan lapar juga dan tangga itu dekat dapur.
Tapi saya pikir itu alibi yang menurut saya tidak terlalu relevan dengan pertanyaan Pak Hakim.
Karena konteksnya adalah kok tidak memilih jalur yang sebelumnya dia naik dan turun, kemudian dia naik dari tempat lain yang sama sekali belum pernah dia lalui.
Dan itu menggunakan fingerprint, malah lebih sulit naik dari situ.
Karena harus lewat pakai fingerprint tuh, gitu.
Bang Mala, tapi kalau dari tim kuasa hukumnya Ferdy Sambo melihat ada ketidakkonsistenan begitu dalam keterangan ataupun kesaksian Barada Richard Eliezer selama persidangan sampai ke puncaknya hari ini pemeriksaan sebagai terdakwa.
Karena memang dari catatan kami ada beberapa keterangan dari Richard sendiri yang memang tidak konsisten.
Dan kami memaklumi saja, pertama begini, dari sisi Richard dia juga pelaku dan terdakwa.
Artinya dalam konteks bersama-sama itu juga dia jadi pelaku atau bagian dari.
Pelaku penting di mana peristiwa itu terjadi, yaitu dia menembak Joshua sampai dengan jatuh.
Nah, tentu dalam konteks itu sebagai pelaku dia perlu juga wajar saja kalau dia kemudian mencoba menyelamatkan diri, mencoba meringankan hukumannya dengan menyampaikan keterangan-keterangan yang seturut dengan jaksa sepanjang dia mendapatkan keringanan dari jaksa.
Kan bisa begitu juga cara berpikirnya.
Yang kedua, kemungkinan lain adalah karena proses peristiwa ini ada beberapa.
Rangkaian sehingga bisa jadi si Richard atau juga terdakwa yang lain itu lupa peristiwa-peristiwa detailnya.
Sehingga makanya dalam mekanisme pemeriksaan di persidangan yang dilakukan kan mengkonfirmasi dengan bukti-bukti yang lain.
Misalnya, waktu dikonfirmasi Richard di keterangan hari ini juga disampaikan menembak 2-3 kali menembak.
Atau 3-4 kali menembak gitu ya.
Tetapi fakta di persidangan ahli balistik menyampaikan ada 8 selongsong peluru yang semuanya identik dengan Glock 17 MPY 851 milik.
Artinya keluar muntahan peluru dari senjata Richard itu 8 kali.
Bagaimana mungkin kemudian dia memberikan keterangan hanya 2, 3, atau 4 kali menembak.
Jadi tidak terkonfirmasi lewat bukti yang lain.
Dan masih banyak keterangan yang lain termasuk soal naiknya Richard lewat kiri.
Padahal keterangan dia sebelumnya, dia sampaikan dia naik bersama Kuat Ma'ruf dan PC mengantar senjata Steyr dari tangga sebelah lift.
Dan itu tidak terkonfirmasi lewat CCTV.
Saya kira itu inkonsistensi yang secara kasat mata bisa kita lihat dalam keterangan.
Pak Gayus, sebagai mantan Hakim Agung, melihat dari sudut pandang majelis hakim bahwa tadi tim kuasa hukum berusaha menunjukkan.
Bahwa memang ada pernyataan-pernyataan ataupun keterangan-keterangan yang inkonsisten disampaikan oleh Barada Richard Eliezer yang tidak sesuai dengan bukti.
Itu kan klaimnya dari tim kuasa hukum.
Tapi ini bagaimana melihatnya dari sudut pandang majelis hakim, Pak Gayus?
Ya, tentu hakim yaitu orang yang di tengah.
Untuk melihat seluruh persoalan berkaitan dengan apa perbuatan dan hukum mengatur itu perlu dengan ketegasan sebenarnya.
Dalam hal ini perintah.
Perintah apa yang sehingga seseorang ya sebagai sesama anggota Polri itu mau mentaati.
Kalau dicuatkan pasal 51 ayat 1 memang dibebaskan kalau perintah itu dilaksanakan sesuai dengan apa yang ditentukan.
Tetapi baca ayat 2-nya.
Bahwa perintah itu adalah perintah yang betul-betul perintah jabatan yang sah ya.
Itu baru dilepaskan.
Jadi saya tidak sepakat kalau memang dikenakan pasal 51 ayat 1 saja, perhatikan ayat 2-nya.
Sehingga ini menjadi adil bagi semua pihak.
Karena keadilan itu yaitu kebenaran yang material.
Menjadi keadilan yang material.
Ini pendapat saya.
Oleh karena itu sering kali saya cuatkan.
Kalau perintahnya itu perintah dalam konteks jabatan tidak masuk.
Bukan jabatan untuk menembak orang.
Apalagi orang yang bukan penjahat.
Sebagaimana tugas kepolisian.
Bahkan ini temannya sendiri.
Nah, ini perlu diperhatikan dengan sangat.
Keadilannya terbangun dari sini.
Kalau ini perintahnya tidak sah.
Perintah yang bukan.
Punya jabatan yang sah.
Maka ada istilah-istilah yang perlu dipahami.
Seperti kalau perintah itu dilakukan tidak sesuai dengan apa yang diperintahkan.
Saya tidak mendengar atau tidak melihat hal yang menunjukkan.
Bahwa perintah ini jabatan yang betul-betul sesuai dengan perintah itu.
Disebut dalam konteks hukum ini misbruik van recht.
Penyalahgunaan hak pemerintah ini.
Kalau betul tidak memerintah ya.
Ini sudah merupakan the droid.
Abuse the droit namanya itu bahasa Prancisnya.
Atau misbruik van recht dalam bahasa.
Perintah yang tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh pemberi perintah.
Prof Gayus. Perintah.
Empat kali tembakan di dada.
Ini kan persoalan sebenarnya.
Keadilan di sini.
Oke, Prof Gayus.
Tapi soal inkonsistensi ini apakah kemudian akan terbaca oleh majelis hakim atau bagaimana?
Apa yang akan di cross check nanti oleh
Akan menjadi.
Menggali bukti yang tepat.
Ada mali perintah yang tepat.
yang tepat yang harus digali oleh hakim
Apakah ini perintah jabatan yang sah?
Menurut pasal 2.
Ayat 2 pasal 51 KUHP itu.
Nah, kalau tidak ini abuse the droid namanya.
Ini menyimpang dari perintah yang seharusnya sah untuk dilakukan.
Ini jelas seperti itu.
Jadi dengan begini maka akan terungkap kebenaran dari hal yang terjadi secara material.
Prof Gayus.
Seberapa penting sih sebetulnya pemeriksaan terdakwa untuk Richard Eliezer hari ini?
Apa yang ingin digali lagi oleh majelis hakim?
Majelis hakim memiliki keraguan dalam hal ini sehingga memutuskan untuk mengunjungi tempat TKP atau.
Bukan, bukan. Pemeriksaan terdakwa hari ini, Prof Gayus.
Hari ini adalah pemeriksaan terdakwa Richard Eliezer.
Seberapa penting sebetulnya untuk meyakinkan majelis hakim ini?
Pemeriksaan terdakwa hari ini.
Hari ini ada agenda.
Jadi bukan penting tidak penting.
Agenda yang sudah menjadi.
Di pemeriksaan pidana di pengadilan.
Nah, tetapi hari ini memang sangat penting bagi saya karena apa?
Sehingga mati seseorang itu ada dua orang dalam proses penyelidikannya.
Yaitu yang memerintah dan yang melakukan.
Secara gramatikal di pasal 55 itu jelas di atas itu adalah pelaku.
Itu menjadi yang utama secara grammatical.
Baru kedua adalah yang memerintah.
Artinya melakukan itu atas kemauan siapa?
Dan yang ketiga baru ikut serta.
Itu pasal 55.
Enamnya baru memberikan fasilitas dan yang lain.
Jadi 556 itu kalau 55 intinya secara gramatikal memang diperiksa lebih dahulu pelaku.
Kemudian pelaku ini kenapa?
Kalau ada alasan yang menyuruh baru di berikutnya.
Nah, baru yang ikut serta.
Tiga elemen inilah sebenarnya acuan dari pasal 55 yang didakwakan itu.
Jadi penting sekali hari memeriksa.
Orang yang melakukan.
Ini kan eksekutor.
Artinya orang yang betul-betul menjadikan matinya orang ya.
Tapi itu menjadikan orang tidak berdaya.
Orang yang menjadi mati akhirnya.
Saya mau ke Bang Mala lagi.
Bang Mala, ini kan kemarin majelis hakim.
Wahyu Iman Santoso mengunjungi TKP.
Tempat kejadian perkara pembunuhan di rumah dinas Duren 3 ya.
Itu atas permintaan dari tim kuasa hukum.
Jadi permintaan Anda dan juga teman-teman tim kuasa hukumnya Ferdy Sambo.
Apa yang ingin dibuktikan di situ sebetulnya?
Memang kami menyampaikan surat secara formil ya.
Secara resmi pada tanggal 13 Desember.
Untuk memohonkan dilaksanakannya pemeriksaan setempat.
Oleh majelis hakim, JPU, dan juga penasihat hukum.
Dan pada
Persidangan yang lalu.
Permohonan tersebut disetujui.
Karena majelis hakim juga berkepentingan untuk melihat secara langsung ke TKP.
Apa kepentingan kita sebenarnya semata-mata bukan kepentingan penasihat hukum saja.
Sekali lagi di bagian awal kami selalu sampaikan.
Bahwa kami berharap proses persidangan ini dilaksanakan secara objektif.
Dengan satu tujuan.
Mengungkap kebenaran material.
Nah, mengungkap kebenaran material hanya bisa dilakukan.
Kalau semua pihak.
Baik jaksa yang mendakwa dan menuntut.
Dan penasihat hukum yang membela.
Juga nanti hakim yang memutus.
Dia mengetahui dan melihat langsung fakta fakta real.
Secara faktual di lapangan.
Berapa jauh jarak antara pembicaraan di Saguling lantai 3?
Ketika Richard dan Ricky dipanggil di ruang keluarga.
Dengan Bu Putri yang berada di dalam kamar.
Jaraknya itu seberapa jauh sih?
Apakah kemudian pembicaraan di dalam ruang keluarga itu
Akan terdengar kalau seseorang berada di dalam kamarnya.
Hal ini Bu Putri.
Jaksa penuntut umum.
Masuk ke dalam kamar itu.
Dan kamar itu ada satu koridor.
Habis ruang keluarga.
Masuk ke dalam.
Itu ada koridor panjang.
Baru ketemu tempat tidur.
Atau ruang tidur dari Bu Putri beristirahat.
Hampir tidak mungkin kedengaran.
Kalau orang bicara di dalam.
Di ruang keluarga tersebut.
Terdengar ke dalam ruang peristirahatan.
Jadi itu harus dilihat secara langsung.
Begitu juga di Duren 3.
Itu antara ruang tempat Bu Putri istirahat.
Dengan di mana korban Joshua.
Setelah terjadi penembakan tersebut.
Di depan tangga.
Di depan pintu.
Tidak mungkin terlihat.
Karena tempat tidur.
Itu berada di belakang dinding.
Jadi kalau Bu Putri.
Dia rebahan di situ.
Dia tidak mungkin bisa melihat.
Apa yang terjadi?
Di tangga tersebut.
Bahwa ada informasi.
Bagaimana mungkin dia tidak tahu.
Terjadi peristiwa tersebut.
Tidak mendengar suara tembakan.
Saya perlu klarifikasi.
Di keterangan Bu Putri.
Ketika terjadi penembakan.
Dia memang mendengar.
Ada tembakan tersebut.
Dia menutup kupingnya.
Dalam keterangan Bu Putri di persidangan.
Tetapi letusan itu apa?
Dan peristiwa apa
Yang terjadi di luar kamar.
Tempat Bu Putri beristirahat.
Dia tidak tahu.
Apa yang terjadi.
Jadi penembakan itu sendiri.
Dia tidak melihat.
Tidak mengetahui ada terjadi penembakan.
Dia hanya mendengar.
Dan menutup kupingnya.
Pak Ferdisambo menjemput.
Setelah terjadi penembakan tersebut.
Menjemput ke dalam.
Dan Bu Putri itu ditutup.
Dia tidak lihat.
Karena dia dibekap.
Baik, Bu Putri.
Maupun Pak Ferdy Sambo.
Jadi sekali lagi.
Langsung di TKP.
Untuk memastikan betul.
Letak-letak posisi ruang.
Di TKP sebenarnya.
Untuk mengungkap kebenaran material.
Untuk mengungkap kebenaran material.
Oleh tim kuasa hukum.
Ke Pak Gayus.
Nanti ke Prof Gayus.
Tetap bersama kami.
Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber.
Ada mantan Hakim Agung.
Dari Ferdy Sambo.
Saya mau ke Prof Gayus.
Tadi sebelum break.
Bang Mala sudah menyampaikan.
Dari tim kuasa hukum.
Kepada majelis hakim.
Untuk mengecek ke TKP.
Di rumah dinas.
Itu untuk membuktikan.
Jadi ketika nanti.
Hakim menjatuhkan vonis itu.
Termasuk pengecekan ke lokasi.
Ataupun ke TKP.
Ini sebetulnya lazim tidak sih?
Pengecekan ke TKP itu.
Masuk dalam bukti KUHAP ya?
Tidak diatur secara spesifik.
Melakukan kegiatan pengadilan.
Ini termasuk kegiatan.
Di tempat itu.
Tidak sering dilakukan.
Saya apresiasi sebenarnya.
Para pengusul ini.
Mau ada transparansi.
Ini semua pihak hadir.
Pertanyaan publik ya.
Mengharapkan keadilan masyarakat.
Ini bagus sekali.
Lo jelek.
Itu kan sentral.
Dari semua kegiatan.
Di sana dimulainya.
Bahkan dibuat juga.
Rekonstruksi pada waktu itu.
Nah, itu semua dilengkapi.
Agar hakim yakin.
Yang material tadi diungkapkan.
Itu perlu sekali.
Nanti akan menghasilkan.
Sebagai bentuk transparansi.
Kalau dari sudut pandang.
Dari tim kuasa hukum?
Saya pikir tidak.
Itu nanti akan apa?
Untuk semua pihak.
Maka kalau saya ditanya.
Siapa yang diuntungkan?
Keadilan yang diuntungkan.
Kan di sana ada kebenaran.
Dan itu yang diuntungkan adalah.
Setelah kebenaran itu.
Advokat ini kan sudah penegak hukum.
setelah tahun dua ribu tiga
Jadi ini suatu hal yang.
Tempatnya seperti ini, bisa dengar nggak kalau sampai orang ada di
Jadi ini lebih transparan.
Tapi rekonstruksi berarti tidak cukup ya?
Harus datang ke TKP itu artinya memperkuat.
Alat bukti atau bagaimana?
Dengan rekonstruksi yang telah dilakukan.
Di tempat yang.
TKP yang sama.
Jadi ini akan memperkuat.
Saya harus bahas soal ini ya.
Ini viral sekali di media sosial, Prof Gayus dan juga Bang Mala.
Saya akan bahas sedikit sebetulnya.
Sangat viral sekali.
Kasus pembunuhan Yosua.
Di situ disebutkan bahwa ketua majelis hakim berbicara tentang
Vonis yang akan dijatuhkan terhadap Verdi Sambo.
Ini dari sisi kacamata.
Dan sekarang KY.
Komisi Yudisial sedang menelusuri.
Ini apakah akan mempengaruhi nanti?
Keputusan vonisnya yang dijatuhkan atau bagaimana?
Saya tidak bisa berspekulasi apakah ini kerjaan betul atau ini diciptakan sebagai bentuk narasi-narasi untuk kepentingan-kepentingan.
Suatu pihak ya.
Saya tidak bisa memastikan itu.
Kalau ini benar terjadi karena kami menelusuri.
Kan persidangan yang saat sekarang adalah persidangan yang pertama.
masih ada sidang
persidangan yang pertama
Persidangan yang korektor.
Sebagai koreksi atas putusan ini.
Nah, kalau itu terungkap.
Maka ya akan menjadikan putusan yang akan diambil ini menjadi perlu dikoreksi dengan tepat ya.
Kenapa kok sampai ada terjadi seperti itu?
Jadi saya tidak berani berspekulasi.
Tapi kalau toh itu betul terjadi.
Kan masih ada sidang-sidang koreksi nanti.
Baik di tingkat pengadilan tinggi.
Atau di Mahkamah Agung.
Bahkan sampai ke PK.
Ini masih jauh perjalanan.
Saya pikir apa pun yang terjadi.
Ya menjadi tampungan saja.
Menjadi bahan kemudian nanti untuk dikait-kaitkan.
Oke, tapi ini tidak akan berpengaruh terhadap kredibilitas putusan vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim.
Timnya saya memperhatikan sekali.
Hakim-hakim yang cukup senior di tingkat PN ya.
Di tingkat PN cukup senior.
Jadi artinya juga pernah memutus hukuman maksimal.
Dan ada yang dengan ketegasan kalau kita perhatikan dalam persidangan.
Tetapi hukum acara menentukan ada tingkat-tingkat pengadilan.
Untuk keadilan sendiri.
Apakah sudah tepat?
Termasuk nanti penerapan hukumnya.
Apakah tadi kita bahas tadi.
Apakah perintah itu betul perintah jenis apa.
Kemudian apakah psikologi mengatakan
Ahli psikolog atau psikolog menyampaikan pendapatnya.
Itu kan keahlian psikologi yang umum.
Seorang pejabat yang takut mematuhi perintah untuk menembak itu.
Sebenarnya karena memang dia takut ditembak lagi.
Seperti ancaman pada pasal 51.
Atau karena jabatan.
Nah, kalau karena jabatan dia mentaati karena dia takut dipindahkan.
Ingin naik pangkat dan sebagainya.
Ini nggak ada haknya di pasal.
Bukan yang diartikan sebagai ancaman darurat.
Apakah kemudian tim kuasa hukum akan mengambil langkah tertentu?
Atau mengambil sikap menanggapi video yang beredar ini?
Karena kan sedang diselidiki oleh KY.
Dan apakah kemudian ada kekhawatiran ini akan berpengaruh terhadap
Vonis putusan kepada klien Anda?
Ya, kalau dari sisi kami sih.
Kami saat ini sedang fokus untuk pemeriksaan persidangan pidana kita ya.
Yang sebentar lagi memang sudah akan sampai penghujung.
Dalam waktu dekat pemeriksaan terdakwa.
Setelah itu ada tuntutan dari jaksa, pledoi.
Setelah itu putusan pengadilan.
Tentu fokus kami ada di sana hari ini.
Bahwa beredar video yang viral.
Saya pikir itu sudah ada apa namanya.
Otoritas, sudah ada instansi lembaga yang berwenang untuk melakukan pemeriksaan soal itu.
Tentu dari sisi kami kan berharap.
Dari awal sekali lagi kami sampaikan.
Bahwa pemeriksaan kasus yang begitu besar.
Menjadi perhatian publik.
Tentunya mengharapkan bahwa persidangan bisa dilakukan secara profesional.
Dan memang patuh tunduk taat pada hukum acara pidana.
Yang sudah mengatur bagaimana masing-masing pihak.
Baik hakim, jaksa, dan penuntut umum menjalankan fungsinya dengan baik.
Juga ada koridor etika.
Dan harapan kami sebenarnya semua itu bisa didudukan, ditegakkan dengan benar gitu.
Jadi sekali lagi soal berbagai isu yang beredar itu.
Kami serahkan kepada lembaga yang berwenang.
Kami fokus pada pemeriksaan pidana yang sedang berjalan.
Untuk kedua klien kami ya.
Baik Bu Putri maupun Pak FS.
Yang sebentar lagi akan sampai pada proses tuntutan.
Dan juga nanti pembelaan dan juga putusan.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana ujungnya.
Karena sidang ini akan memasuki babak-babak akhir ya.
Nanti Selasa depan dan juga Rabu.
Akan ada pemeriksaan terdakwa terhadap kliennya Bang Mala.
Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Kemudian nanti akan ada tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Baru nanti vonis kita akan lihat ujungnya akan seperti apa.
Sekali lagi yang selalu dikatakan oleh Profesor Gayus Lumbun.
Putusan vonis dari majelis hakim ini harus memberikan keadilan.
Baik juga keluarga Yosua dan juga pelaku serta masyarakat.
Semua pihak harus mendapatkan keadilan.
Kita tunggu nanti bagaimana ujungnya.
Terima kasih sekali kepada para narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada mantan Hakim Agung Profesor Gayus Lumbun.
Dan juga tim kuasa hukum dari Verdi Sambo.